Sering, Bos. Waktu ibu saya masih hidup, saya sering buka puasa bareng ibu, bapak saya, dan kedua adik saya, Bos.
Maksud gua ama cewek.
Ibu saya kan cewek, Bos.
Sama Andi belum pernah, Bos.
Apakah saya boleh?
Masih jauh, Mas? Enggak, tinggal dua belokan lagi.
Tat, tadi Babe bilang katanya mau buka puasa bareng bareng di mari.
Emang siapa aja, Mak, yang mau buka puasa bareng di sini?
Ini belanjaannya lo masak aja semua ya.
Udah, mak pamit dulu ya.
Kudunya kalau bulan puasa tuh dia cari duit buat Lebaran, bukan pulang mulu.
Oh, seperti itu.
Mak baru tahu ada tukang ojek yang ngojeknya di depan rumah doang.
Bang, makasih ya. Iya. Bang.
Mak kan udah pulang dari tadi.
Nih.
Tuh ada pemakir.
Selamat datang di parkiran kami.
Selamat menunaikan ibadah puasa.
Apakah kita kalau membalas senyum.
Di saat bulan puasa terhadap wanita.
Bisa membatalkan ibadah puasa kita, Bos.
Gua nggak tahu.
Belum sampai situ.
Lo pernah buka bersama kagak?
Waktu ibu saya masih hidup, saya sering buka puasa bareng ibu, bapak saya, dan kedua adik saya, Bos.
Ibu saya kan cewek, Bos.
Sama Andi belum pernah, Bos.
Apakah saya boleh?
Sama Ani tidak boleh.
Pasti bos sedang berbahagia ya.
Saya juga sudah tidak tahan menahan haus.
Gua nunggu maghrib bukan buat.
Buka bersama bareng Ani.
Saya boleh ikut?
Saya tidak boleh ikut.
Kecil, badung banget, ditumpahin.
Bang, buka puasa pakai es krim enak kali ya.
Ojek bukan?
Kalau mogok, motornya bawa ke bengkel dong, Bang.
Bang, tadi pagi Bu Nur cerita.
Katanya tadi malam ada rame rame di masjid.
Pasti rame lah.
Ih, tadinya Tati kira juga begitu.
Tapi bukan itu, Bang.
Katanya semalam ada rame rame di masjid gara gara sendal hilang.
Sendalnya Pak Sopian.
Jangan-jangan sendal yang abang pakai.
Emang sendalnya Pak Sofian bentuknya gimana?
jangan niveau sama pensyik kau poop
kamu selalu sakit
nang pesawatnya tidak agak kepotong